Pak, tolong Prabu Wijaya berserta antek-anteknya tolong ditangkap, Pak. Masukkan.
Ke dalam penjara. Baik, Bu. Kami akan menindaklanjuti laporan Ibu ini.
Aku tahu Mas Iksan memang masih hidup.
Tapi biar bagaimanapun, Prabu Wijaya yang telah mencelakai
Perasaan kamu sudah lebih tenang.
Sebenarnya ada apa sih?
Kamu mau cerita sama saya?
Kalau ada orang yang nanya soal ini,
Kamu jangan pernah menyebut nama saya.
Dan nama Prabu Wijaya.
Aku nggak sanggup menceritakan lagi soal semua itu.
Lagi pula kalau aku cerita,
Dia kan bukan ayah.
Nanti dia malah bingung.
Gak apa-apa kalau kamu gak mau cerita.
Gimana biar kamu gak sedih?
Aku kan belum tanya dari mana Amira tahu tos ini.
Mungkin ini saatnya aku bertanya.
Sebenarnya kamu tahu.
Amira sepertinya sedang sedih sekali.
Mungkin lebih baik aku nggak tanya dulu soal hal ini.
Mungkin aja Amira tahu gerakan tos ini karena memang.
Karena memang banyak orang yang melakukannya.
Kamu pasti belum makan, kan?

Kamu tunggu sini.
Andai orang itu ayah, ya Allah.
Aku nggak tahu aku harus ke mana.

Tapi aku juga gak sanggup.
Aku gak sanggup tinggal serumah lagi dengan Mas Prabu.
Setelah aku tahu apa yang Mas Prabu lakukan selama ini.
Ini? Kamu.
satu dua tiga empat
Lihat dong.
Dagangan saya berantakan.
Loh, ini kan.
Lain kan? Enggak. Enggak pernah sama.
Sekali. Apa ada masalah?
Seharusnya Mas.
Gak ada yang tahu jawab. Tapi kita harus
Udah ada yang tahu.
Dan saya ingatkan sama kamu ya, Jamal.
Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya.
Dan nama Prabu Wijaya.
Rekaman ini menunjukkan.
Kalau suami kamu sudah membunuh suami saya.
Semua terekam jelas di sini.
Aku yang merekam itu, Utari.
Aku udah tahu semuanya.
Aku udah tahu.
Kalau suamiku yang membunuh Mas Ihsan.
Aku sekarang meninggalkan Mas Prabu, Tari.
Kembalikan handphoneku, Utari.
Saya akan melaporkan semua perbuatan suami kamu.
Utari.
Kamu bilang jangan.
Tadi sendiri kamu bilang.
Kalau kamu yakin suami kamu itu udah bunuh suami saya.
Dan kamu sudah meninggalkan suami kamu.
Saya akan melaporkan semua ini ke polisi.
Biar gimana Mas Prabu itu suami aku.
Jangan laporin dia, Utari.
Aku nggak tega.
Bayangin Mas Prabu masuk penjara.
Aku juga nggak tega.
Ada di penjara.
Mas Prabu itu ayah dari anakku.
Sampai mati pun.
Saya tidak akan menyerahkan handphone ini ke kamu.
Dan saya akan laporkan ini semua kepada polisi.
Utari! Utari, kasih aku handphone! Utari! Utari! Kurang ajar. Kenapa ini
Saya melakukan semua itu justru karena saya sangat mencintai kamu.
Apa ini fitnah, Mas?
Apa ini fitnah?
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Apa yang akan Aini lakukan dengan bukti itu?
Saya harus berjaga-jaga.
Saya harus bertemu dengan Erlanda.
Iya, Pak Prabu.
Kita harus segera ketemu.
Iya Pak, iya Pak. Saya segera ke sana, Pak.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Pak, rekaman ini bisa menjadikan bukti.
Kalau Prabu Wijaya itu sudah bunuh suami saya. Saya nuntut keadilan, Pak.
Tolong, Prabu Wijaya berserta antek-anteknya tolong ditangkap, Pak.
Masukkan ke dalam penjara.
Baik, Bu. Kami akan menindaklanjuti laporan Ibu ini.
Aku tahu Mas Iksan memang masih hidup.
Tapi biar bagaimanapun, Prabu Wijaya yang telah mencelakai Mas Iksan.
Dan membuat aku kehilangan Mas Iksan.
Bahkan setelah aku tahu Mas Iksan masih hidup pun.
Aku tetap kehilangan Mas Iksan.
Karena yang dia ingat hanya Aini.
Prabu Wijaya harus menerima ganjarannya.
Selamat siang, Pak Prabu Wijaya.
Ada apa ini, Pak?
Anda kami tangkap karena terlibat kasus pembunuhan.
Thank you.
Ya Allah.
Apa?
Papa jangan tinggalkan kita, Pa.
Papa jangan pergi.
Salah atau tidaknya Pak Prabu.
Akan dibuktikan di pengadilan nanti.